Pengurus besar e-sport Indonesia resmi melepas timnas e-sport Indonesia untuk kejuaraan dunia IESF World Championship ke-15 di Rumania.
Pada kesempatan yang sama, PB Esports juga memberikan bonus SEA Games Kamboja 2022.
Pelepasan timnas e-sport Indonesia menuju kejuaraan dunia e-sport ini dilakukan di kantor pengurus besar e-sport Indonesia di kawasan Gandaria, Jakarta Selatan pada Minggu.
Sebanyak 18 atlet akan bertanding melawan perwakilan dari 140 negara yang akan mengirimkan wakilnya di kejuaraan dunia e-sport ke-15 yang berlangsung di kota Iasi, Rumania pada 24 Agustus hingga 3 September 2023 mendatang.
Pada kesempatan yang sama, PBSI juga memberikan apresiasi berupa bonus dan penghargaan untuk para atlet yang telah berhasil meraih medali emas dan perak di ajang SEA Games Kamboja dengan total bonus mencapai 4,1 miliar rupiah.
Kita harapkan sebenarnya dari potensi-potensi atlet di negara kita itu sangat, sangat, sangat, sangat banyak sekali yang memiliki potensi itu.
Hanya bagaimana kita bisa menyaring mereka, melatih mereka, membina mereka, dan dukungan daripada semua lini itu sangat berpengaruh terhadap keberhasilan itu sendiri.